HUT Indonesia yang ke-79 berarti ya di IKN, Bang Abed.
Rata-rata investor kalau bicara sekarang pemain-pemain lama invest di berbagai startup.